Salah satu jenazah korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610 yang teridentifikasi atas nama Rudolf Petrus Sayers.
Disemayamkan di rumah duka Darmais, Jakarta Barat.
Namun hal mengejutkan justru terjadi karena adanya sengketa ahli waris yang mengaku sebagai anak dan istri pertama korban.
Dan ingin membawa jenazah ke Manado untuk dimakamkan.
Salah satu jenazah korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Yang teridentifikasi atas nama Rudolf Petrus Sayers disemayamkan di rumah duka Darmais, Jakarta Barat sejak Selasa sore.
Namun pada Rabu siang, hal yang mengejutkan terjadi.
Pihak yang mengaku anak dan istri pertama dari Rudolf Petrus Sayers, korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Mendatangi rumah duka usai teridentifikasi oleh tim DVI Mabes Polri.
Dengan menunjukkan surat nikah, akte kelahiran, serta dokumen otentik lain dari anak-anaknya,
Pihak istri pertama berharap bisa membawa jenazah korban ke Manado untuk dimakamkan.
Menurut keterangan istri pertama korban, setelah korban teridentifikasi,
Ada pihak yang mengklaim mengaku istri kelima dari korban.
Dirinya menegaskan belum bercerai dengan korban dan bila ada istri kelima.
Berarti pihak yang mengaku istri kelima harus menunjukkan surat cerai dari pihak istri kedua, ketiga, dan keempat.
kami orang kristen
Orang Kristen. Kalau bilang istri kelima.

Senada dengan sang ibu, salah seorang anak Yuke yang bernama Gabriela L. Sayers.
Juga ikut dalam proses kelengkapan dokumen otentik termasuk akte kelahiran dan ijazah sekolah dirinya.
Pihak klien yang minta keaslian dari berkas, nggak boleh katanya cuma fotokopi.
Dan berkas ini juga nanti mau ditunjukkan ke Rumah Sakit Polri Bhayangkara.
Untuk membantu menentukan siapa yang paling berhak untuk mengklaim jenazah Papa.
Sebelumnya jenazah Rudolf Petrus Sayers yang telah teridentifikasi.
Masih tertahan di rumah duka Darmais, Jakarta Barat.
Karena adanya polemik perebutan hak ahli waris.
Untuk menjaga hal-hal yang tidak diinginkan.
Pihak kepolisian dan TNI disiagakan di rumah duka Darmais.
Untuk mengamankan situasi di lokasi.